Indonesia melanjutkan eksistensinya dalam forum internasional.
Setelah sukses memegang presidensi G20 pada tahun lalu,
Di tahun 2023 ini, Indonesia kembali dipercaya untuk memegang keketuaan ASEAN.
Guna menemukan solusi bersama dari berbagai tantangan global khususnya di kawasan.
Tapi, tahukah sobat, sebelumnya Indonesia juga pernah dipercaya sebagai ketua ASEAN.
Sebanyak 4 kali, yaitu tahun 1976, 1996, 2003, dan tahun 2009.
Sebagaimana keketuaan Indonesia kala itu yang sukses menghasilkan capaian-capaian.
Untuk mendorong kemajuan ASEAN.
Tahun ini, Indonesia juga membawa beberapa gagasan demi kepentingan kawasan.
Seperti halnya presidensi Indonesia pada G20 tahun lalu.
Bank Indonesia berkoordinasi dengan kementerian dan lembaga terkait.
Untuk berkontribusi pada keketuaan ASEAN 2023, khususnya melalui jalur keuangan.
Keketuaan Indonesia di ASEAN dimulai sejak 1 Januari hingga 31 Desember 2020.
Di mana semangat ini merupakan perwujudan keinginan Indonesia dalam mewujudkan ASEAN.
Sebagai pusat pertumbuhan ekonomi serta motor perdamaian maupun kesejahteraan bagi kawasan.
Especially Indonesia, showing the world that to support the economic recovery, the structural reform is very important.
Which is to include promoting trade and investment.
Beberapa rangkaian pertemuan pun telah dilaksanakan oleh Bank Indonesia dan Kementerian Keuangan.
Dan dilanjutkan dengan rangkaian ASEAN Finance and Central Bank.
Deputies Meeting Working Group atau AFCD-MWG pada Februari lalu.
Jalur keuangan pada keketuaan Indonesia di ASEAN 2023 mengedepankan tiga pilar strategis.
Dengan penguatan kerangka bauran kebijakan fiskal dan moneter.
Melalui akselerasi ekonomi digital untuk penguatan konektivitas pembayaran di kawasan.
Terkait transisi ekonomi berkelanjutan untuk mendorong instrumen keuangan hijau.
Ketiga pilar ini akan difokuskan pada kesiapan kesehatan,
Digitalisasi finansial yang inklusif untuk UMKM.
Dan juga keuangan berkelanjutan.
Kelima agenda ini dapat memperkuat kerjasama dan integrasi keuangan ASEAN di dalam Blueprint.
Dan membantu Asia Tenggara dalam merespon tantangan global dan memastikan.